Terakhir, saudara, kita ke perkembangan penanganan banjir dan longsor di sejumlah kabupaten kota Sumatera Barat.
Hari ke-6 pencarian, tim SAR gabungan berhasil menemukan satu lagi korban di Kabupaten Pesisir Selatan, Sumatera Barat.
Sementara itu, sejumlah korban banjir harus menjalani Ramadan kali ini di tenda-tenda darurat.
Tim SAR gabungan menemukan satu lagi korban akibat banjir dan longsor di Kabupaten Pesisir Selatan, Sumatera Barat.
Korban didapati tak bernyawa di tepi Sungai Sawah Laweh Tarusan, Kecamatan 11 Tarusan, Selasa sore.
Jenazah korban kemudian dibawa ke rumah sakit untuk diidentifikasi.
Pada pukul 16.00, tim sektor Koto 11 Terusan berhasil menemukan korban dengan jenis laki-laki.
Dan sudah kita evakuasi ke rumah RSUD Enjen di Painan.
Dan untuk sektor di Kecamatan Bayam, hasil masih nihil.
Dan untuk di sektor Kecamatan Terusan hasilnya juga masih nihil.
Sementara itu warga di Kampung Gantiang, Kecamatan Sutra harus tinggal di tenda-tenda darurat di depan rumah mereka yang porak-poranda akibat banjir.
Dalam Ramadan kali ini, warga belum dapat memakai masjid yang masih penuh lumpur.
Sejumlah barang dalam masjid pun hanyut terbawa banjir.
Dalam kesederhanaan, warga menjalankan ibadah puasa.
Warga berharap kondisi desa mereka sudah pulih saat momen Lebaran nanti.
Sekarang kondisi rumah udah tangga semua, tidak bisa dipakai lagi.
Ada yang barang yang bisa selamatkan tuh yang di jalan itu, yang di dalam habis semua.
Udah mulai puasa, udah 2 hari ini.
Sebelumnya banjir dan tanah longsor menerjang sejumlah titik di Sumatera Barat.
Sebanyak 27 orang meninggal dunia dan 5 orang masih dalam pencarian.
Pemerintah provinsi pun menetapkan masa tanggap darurat selama 14 hari di 5 kabupaten kota.
Termasuk Kabupaten Pesisir Selatan dan Padang Pariaman. Rio Johannes,